Presiden Joko Widodo Sabtu pagi menghadiri Kongres Pancasila ke-9 yang digelar di kampus Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Di hadapan ribuan peserta, Jokowi bercerita tentang kenangannya semasa menunggu kuliah dahulu dengan belajar di tangga dan di bawah pohon di sekitar Balairung tempat ia menyampaikan pidato.
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Teguh Supriyadi. Halo, selamat siang Teguh, apa sebenarnya tema yang diangkat dalam Kongres Pancasila kali ini? Baik Iqbal, Kongres Pancasila yang ke-9 kali ini mengambil tema Pancasila Jiwa Bangsa dan ini merupakan
Kongres yang ke-9 yang sudah digelar oleh Universitas Gadjah Mada di Yogyakarta.
Dan seperti diketahui, Universitas Gadjah Mada di Yogyakarta ini memiliki satu program studi atau satu program studi, yaitu Pusat Studi Pancasila yang selama ini terus-menerus berdiskusi, terus-menerus menggagas tentang Pancasila dan kemudian aplikasinya.
Dan di Yogyakarta sendiri, Pusat Studi Pancasila ini juga memiliki desa dampingan yang satu ada
Di kawasan Kabupaten Bantul dan satu lagi ada di kawasan Sleman, Yogyakarta. Iqbal.
Sebenarnya apa yang berbeda dan menarik dari kongres yang digelar tahun ini, Teguh?
Ya, pada Kongres Pancasila yang ke-9 ini yang menarik adalah yang pertama, baru kali ini, yakni di Kongres yang ke-9 ini seorang kepala negara, yakni Presiden Jokowi datang dan hadir dalam kongres yang sudah digelar sejak kemarin.
Jadi Kongres Pancasila yang ke-9 ini digelar selama 2 hari.
Pada hari Jumat kemarin dan akan berakhir pada Sabtu malam nanti. Dan yang berbeda juga adalah pada hari kemarin Kongres Pancasila ini bisa diikuti oleh hampir semua kalangan masyarakat, akan tapi khusus hari ini sampai nanti malam hanya undangan saja yang bisa masuk dan mengikuti pembahasan-pembahasan yang ada di Kongres Pancasila.
Selain itu, pada Kongres Pancasila yang ke-9 ini tantangan yang terberat adalah seperti disampaikan oleh Presiden Jokowi dalam pidatonya tadi.
Adalah bagaimana menjaga persatuan dalam takdir kebangsaan yang sudah beragam.
Jokowi dalam pidatonya tadi juga menyampaikan dan mencontohkan perbedaan antara Indonesia dengan Afghanistan ketika Jokowi bertemu dengan Presiden Afghanistan.
Bahwa di Afghanistan, sebuah negara besar akan tetapi senantiasa berkonflik sehingga nyaris tidak ada kemajuan yang berarti di sektor pembangunannya.
Dan ini juga yang menjadi tantangan terberat di Indonesia. Oleh karena itu Pancasila masih dianggap perlu dan menjadi salah satu.
Hal dasar yang akan menjadi jiwa dari bangsa ini untuk terus maju dan membangun negara ini.
Teguh, selain Presiden Joko Widodo, siapa saja yang menghadiri kongres dan apa target pencapaian dari acara ini?
Apalagi beberapa waktu yang lalu sekitar bulan Juni, Megawati Soekarno Putri telah ditunjuk sebagai Dewan Pengarah UKP Pancasila. Apakah ia juga hadir di sana?
Ya, baik Iqbal.
Ada beberapa nama yang saya catat direncanakan akan hadir dalam Kongres ke-9 yang digelar pada Jumat dan Sabtu hari ini.
Dan mereka akan hadir pada hari ini. Yang pertama adalah Dr. Agus Maftuh yang merupakan duta besar berkuasa penuh atas Kerajaan Saudi Arabia.
Kemudian juga ada Kapolri Tito Karnavian dan juga kemudian ada Yudi Latif yang menjadi Ketua Program Kerja Presiden.
Untuk pembinaan ideologi Pancasila.
Direncanakan para pembicara ini akan hadir pada hari ini sampai malam nanti untuk mengulas tentang bagaimana tantangan Pancasila dan pada Indonesia di waktu kekinian ini.
Dan perlu saya sampaikan juga Iqbal bahwa Megawati pada kesempatan kali ini tidak hadir. Meski demikian target yang ingin dicapai oleh
Pusat Studi Pancasila di Universitas Gadjah Mada dengan menggelar Kongres Pancasila yang ke-9 ini adalah.
Bagaimana Pancasila yang saat ini terus-menerus mendapat tantangan karena banyak sekali konflik horizontal yang terjadi di Indonesia.
Bisa terus menjadi garda depan untuk menjaga keberagaman yang sudah menjadi takdir negara kita, Iqbal.
Baik, Teguh Supriyadi melaporkan langsung dari Yogyakarta. Terima kasih.